Musim kemarau menjadi berkah tersendiri bagi warga bantaran Sungai Bengawan Solo di Kabupaten Bojonegoro.
Kondisi air sungai yang surut dimanfaatkan warga untuk berburu logam mulia di dasar sungai.
Tak hanya butiran emas, mereka kerap menemukan uang koin peninggalan zaman Kerajaan Majapahit.
Memasuki musim kemarau, tinggi permukaan air Sungai Bengawan Solo di wilayah Kecamatan Ledok Kulon, Kabupaten Bojonegoro mulai surut.
Bahkan di beberapa titik, kedalaman air hanya mencapai kisaran 30 cm.
Surutnya air Bengawan Solo ini dimanfaatkan warga sekitar untuk berburu logam mulia.
Berbekal pelat besi menyerupai piring, mereka memilah pasir yang mengendap di dasar sungai.
Jika beruntung, mereka akan menemukan butiran emas murni atau uang koin peninggalan zaman Kerajaan Majapahit berbahan perak.
Dalam sehari, penambang bisa mendapat 1 hingga 2 gram emas murni.
Namun tak jarang.
Meski telah seharian berusaha, para penambang tidak mendapatkan hasil.
Kalau dapat itu biasanya dijual berapa, Pak, itu?
Ya, lihat barangnya, motifnya gimana gitu.
Biasanya berapa, Pak? Laku berapa biasanya, Pak? 400. 400.
Itu bentuk butiran.
Cincin, kadang-kadang butiran ada.
Perburuan logam mulia di dasar Bengawan Solo ini telah dilakukan warga.
Sejak sekitar puluhan tahun silam.
Kegiatan ini akan berlangsung hingga datangnya musim penghujan.